Omnibus Law terus menuai reaksi, buruh terus menyuarakan kekhawatiran mereka.
Terutama terkait pengupahan yang dianggap akan merugikan pekerja.
Ketentuan waktu dan hasil pekerjaan yang akan menentukan upah dirasa memberatkan.
Belum lagi aturan soal upah minimum yang akan berlaku hanya di level provinsi.
Sementara itu pengusaha menilai skema pengupahan yang selama ini berlaku semestinya diubah.
Demi investasi? Kita bahas malam ini, sudah ada di studio.
Bang Obon Tabroni, anggota Komisi 9 DPR RI. Bang Obon, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Dan juga ada Muhammad Rusdi, Mas Rusdi, Ketua Harian KSP.
Mas Rusdi, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Kita berbincang lagi, tidak lelah kami membahas soal Omnibus Law Cipta Kerja.
Beberapa kali kami sudah membahas, tapi yang hari ini kami bahas adalah terkait dengan hal inti yang
Yang kemudian mendorong teman-teman buruh masih terus bersuara hingga saat ini, yaitu soal pengupahan.
Mas Rusdi bisa disampaikan sebenarnya yang menjadi keberatan itu adalah skema barunya atau apanya, Mas Rusdi?
Ya, secara umum kita punya tiga prinsip hal terkait dengan Omnibus Law yang kita tolak.
Kemudian juga ada 9 alasan.
Nah, tiga prinsip tentang naker ini adalah instrumen menuju kesejahteraan.
Pertama adalah tentang mengenai job protection, kemudian income protection.
Baru ketiga adalah social protection.
Nah, ada sekitar 7 hal dari 9 itu adalah itu tentang mengenai job protection.
Baru satu hal kemudian tentang upah atau income protection.
Baru yang terakhir ada tentang jaminan sosial.
Nah, terkait upah, yang paling krusial adalah sungguhnya dari bacaan kita dari 9 hal tersebut.
Ujung-ujungnya mau menghilangkan upah minimum.
Kenapa upah minimum hilang walaupun katanya tetap ada?
Memang ada aturan upah minimum.
Misalkan ada itu hanya berlaku untuk UMP.
Nah, faktanya adalah yang berlaku upah minimum di Indonesia hari ini adalah yang dipakai hampir di seluruh daerah adalah UMK.
Upah minimum kabupaten kota, dan yang kedua adalah upah minimum sektoralnya.
Nah, ambil contoh misalkan di Jawa Barat lah.
Di Jawa Barat upah minimumnya hanya sekitar nggak lebih dari 2 juta.
Kami punya perbandingannya ya, silakan ditayangkan.
Kemudian upah minimum kota di Bekasi, Kota Bekasi.
Kemudian Kabupaten.
bekasi kerawang itu udah hampir empat lima
Nah, kemudian bagaimana kemudian ketika ini aturan ini baru ini masuk?
Nah, yang berikut lagi adalah.
Kalau aturan itu ketok berarti mengikuti UMP Jawa Barat yang 1,5.
Ini belum jelas.
Karena belum jelas ya kemudian akan hilang.
Yang kedua adalah hitungannya hanya berbasis pertumbuhan ekonomi.
kalau sebelumnya kan menggunakan pp tujuh puluh delapan yang kita sesungguhnya masih kita tolak
Hitungannya adalah upah tahun ini.
Kemudian ditambah dengan angka inflasi dan pertumbuhan ekonomi nasional.
Nah, bab invasinya itu dihilangkan.
Jadi hanya upah minimum kemudian ditambah dengan pertumbuhan ekonomi provinsi.
Nah, pertanyaannya juga adalah bagaimana dengan provinsi-provinsi yang minus pertumbuhan ekonominya?
Seperti daerah-daerah timur lah.
Ini bagaimana gitu kan.
Nah, di luar itu ada lagi istilah namanya upah minimum sektor khusus, sektor padat karya.
Ada upah minimum.
Yang kita kenal dengan ya upah minimum itu adalah upah paling rendah.
Tapi ini khusus sektor padat karya.
Ada yang lebih rendah lagi.
Nah, secara substansi kita lihat Pak Jokowi ini ingin mengakomodir kepentingan dari pengusaha-pengusaha di sektor padat karya ini.
Yang kita lihat sesungguhnya perusahaan-perusahaan sektor padat karya ini adalah perusahaan-perusahaan subkon atau perusahaan broker.
Udah tangan ketiga, tangan keempat.
Yang mereka datang ke Indonesia hanya ingin mencari lahan sewa murah dan upah murah.
Ketika Jakarta udah agak tinggi, pindah ke Bekasi.
Bekasi sekarang lebih tinggi dari Jakarta, pindah ke Karawang, kemudian pindah ke Purwakarta, dan sekarang pindah ke Semarang dan lain-lain.
Nah, di luar itu juga pelindungan terkait upah ini aturannya nggak demokratis.
Kalau sebelumnya, misalkan sebelum P78 dan sampai hari ini Dewan Pengupahan masih berfungsi, artinya adalah masih didengarkan, nanti itu tidak ada lagi.
Hitungannya benar-benar hanya berbasis.
Upah yang berlaku hari ini kemudian ditambah dengan pertumbuhan ekonomi provinsi.
Nah, nggak ada lagi peran dari Dewan Pengupahan, nggak ada lagi sistem upah berbasis KHL, kebutuhan hidup layak.
Dan yang lebih aneh lagi adalah ketika gubernur tidak menetapkan hitungan upah menggunakan hitungan seperti ini, maka dia akan kena sanksi juga.
Karena kemarin misalnya.
Itu yang menarik. Ya, kemarin misalkan di beberapa provinsi, walaupun pemerintah pusat mendorong harus menggunakan PP 78, tapi masih ada beberapa provinsi seperti di Aceh misalkan.
Dia kemudian menaikkan upah lebih tinggi dari ketentuan PP 78.
Nah, misal ada kasus seperti itu, maka gubernurnya akan dikenakan sanksi oleh pemerintah pusat.
Nah, sekali lagi ada.
Sisi lain ada juga kemungkinan gubernur kong kali kong dengan beberapa pengusaha untuk menentukan upah itu. Anda melihat itu juga?
Nah, sehingga menurut kita ini sangat bahaya ketika kemudian saat ini saja misalkan kondisi upah yang diterima oleh teman-teman ini tidak maksimal.
Karena sungguhnya upah rata-rata Indonesia itu masih 2 jutaan.
Dan ini survei dari ILO, menurut tren kinerja ILO tahun 2017-an, sungguhnya upah di Indonesia rata masih lebih rendah dari Vietnam.
Yang artinya adalah kenapa upah kita sudah rendah, tapi kemudian dipaksa lebih rendah lagi.
Demi investasi, padahal kalau misalnya dilihat rating investasi Vietnam sekarang lebih tinggi daripada Indonesia gitu.
Satu sisi ketika kemudian kalau kita bandingkan dengan klaster lainnya, klaster apa namanya dengan bab lainnya terkait.

nah satu sisi ketika kemudian kalau kita bandingkan dengan kluster lainnya kluster apa namanya kita kira kira

kita kira kira kenapa besarnya itu disarankan ke dalam ulasan pekerjaan kontrak
Juta karena nggak ada sanksinya. Nah, sehingga kita curiga.
Sungguhnya ini ada apa gitu kan.
Kalau memang ini yang terjadi.
Bukan hanya ini akan membuat kaum buruh Indonesia menjadi lebih sengsara.
Yang kedua adalah kita juga khawatir.
Kalau misalkan kemudian yang masuk ke Indonesia nanti adalah pengusaha-pengusaha yang nggak benar.
Kalau pengusaha benar dia nggak ada masalah sesungguhnya.
nah ini pengusaha pengusaha yang nggak benar
Yang memang kalau aturannya benar dia nggak sanggup bersaing.
Pokoknya targetnya emang cuma pekerja murah gitu ya.
Pekerja murah dan lahan murah.
Dan sesungguhnya kita khawatir bukan nanti adanya penciptaan lapangan pekerjaan.
Tapi justru adalah akan menghancurkan ekonomi Indonesia.
Karena investor-investor besar dari misalkan Jepang lah.
Yang selama ini cukup patuh terhadap aturan di Indonesia.
Mungkin mereka juga nggak mau masuk.
Karena persaingannya adalah persaingan yang nggak sehat.
Aturannya nggak benar, bisa dilanggar segala aturan yang ada.
Karena sanksi pidana dihilangkan.
Bang Obon, Anda pasti sudah membaca.
Juga sudah mendengar curhatan dari teman-teman buruh pasti kan?
Dan sekarang memang draftnya sudah di DPR.
Jadi memang sekarang porsinya teman-teman DPR untuk mengakomodir ini.
Sama melihat ada beberapa hal hal krusial yang harus dibenahi.
Dan bahkan mungkin dihilangkan atau bagaimana?
Yang pertama bahwa sejak bulan Januari.
Gelombang aksi unjuk rasa.
Beberapa kali gelombang masuk ke teman-teman di DPR.
Mereka menyampaikan dari teman-teman buruh, dari Gekanas, kemudian yang lain-lain.
Ya tentu kami harus menyikapi ini.
Di sisi yang lain kita sepakat bahwa negara kita butuh investasi.
Kemudian kita butuh modal masuk.
Kemudian bagaimana pengangguran kemudian bisa berkurang, bisa berkurang.
Kemudian dengan masuknya perusahaan-perusahaan yang lain.
Tapi tentu ada kurang lebih sekitar 53 juta buruh formal di Indonesia.
Yang haknya juga tidak boleh diabaikan.
Kami mencatat beberapa persoalan yang masuk dalam yang ada dalam draft tersebut.
Tadi yang disampaikan oleh Bung Rusdi betul.
Bahwa yang pertama berkaitan dengan mekanisme penetapan.
Biasanya penetapan upah di negara mana pun.
Ketika masuk pada persoalan upah, penetapan itu berdasarkan unsur tripartit.
Ada unsur pengusaha, kemudian ada unsur serikat pekerja, dan ada unsur pemerintah.
Tripartit selama ini jalan nggak?
Mereka berdiskusi, mereka diskusi untuk bagaimana formula upah.
Ya tentu perusahaan akan melihat dari sisi budget.
Kemudian teman-teman buruh akan melihat dari sisi.
Kebutuhan mereka dan pemerintah berada di tengah.
Itu selalu berjalan.
Nah, kemudian konsep yang ada tampaknya.
Tampaknya dengan ditetapkan berdasarkan rumus yang ada.
Maka fungsi tripartit ini akan semakin berkurang.
Nah, ini juga suatu yang kurang tepat.
Karena kan bicara tentang pengupahan.
Ada bicara tentang yang lebih tahu tentunya.
Sebetulnya kan pengusaha kemudian dan yang lagi dengan serikat pekerja.
Menurut catatan kami ada beberapa catatan.
Kemudian yang kedua, kami melihat dari sisi penetapan.
Kemudian dari sisi yang lain adalah.
Ada satu hal yang prinsip upah itu.
Selain upah minimum, di Indonesia itu dikenal dengan istilah upah sektoral.
Itu sebetulnya konsep yang bagus.
Upah sektoral adalah upah berdasarkan jenis industri.
Karena kemampuan industri kan berbeda.
Sektor-sektor tertentu mungkin dengan angka 4 juta mereka tidak mampu.
Tapi ada sektor yang lain, di atas itu mereka mampu.
Maka kita kenal dengan upah sektoral.
Di konsep yang catatan kami.
Di konsep yang ada, mungkin Bung Rusdi bisa meluruskan.
Itu adalah untuk menjembatani mana perusahaan yang mampu.
Karena kan perusahaan dengan kemampuan, dengan teknologi.
Kemudian dengan resiko kerja, dengan industri apa.
Dengan kehebatan mesin-mesin ya.
Saya rasa wajar kalau upah berdasarkan sektoral.
Itu pun lagi-lagi kita tidak temukan dalam konsep yang ada.
Kemudian yang lain juga menurut catatan kami.
Adalah satu yang paling prinsip.
Prinsip itu tentang.
Perusahaan tetap membayar upah ketika misal pekerja itu sakit.
Itu ada aturannya jelas.
Kemudian pekerja, kalau pekerja perempuan.
Biasanya mereka akan mendapatkan hak cuti.
Cuti, haid, kemudian dan yang lain-lain.
Dan ada beberapa pasal itu pun dihilangkan.
Ya lagi-lagi bagi kami tentu kita mendukung pemerintah.
Dalam upaya untuk mendorong investasi masuk.
Tetapi ya harapan kita juga.
Ada hal juga yang harus dilindungi dalam hal ini pekerja.
Karena kan fungsi pemerintah itu bagaimana melindungi yang.
Yang dalam tanda kutip kan yang lemah.
Yang dianggap oleh teman-teman buruh.
Mereka dalam posisi yang lemah.
Sehingga bisa menjadi lebih fair untuk itu.
Kalau misalnya Gerindra misalnya.
Gerindra misalnya posisinya bagaimana sejauh ini?
Ya kita lihat.
Saja. Betul, kita sudah diskusi.
Kita coba sisir pasal-pasal yang ada.
Kemudian ayat-ayat yang ada.
Kemudian kita coba perbandingkan.
Antara undang-undang yang lama.
Yaitu yang dipakai oleh teman-teman.
Kemudian rencana undang-undang cipta kerja tersebut.
Nah, dari perbandingan tadi.
Ada beberapa hal yang menjadi catatan kami.
Salah satunya adalah tentang fungsi perlindungan.
Kemudian dalam hal ini yang kita bicara tentang pengupahan.
Dan yang lain-lain.
Nah, tentang sikap kami.
Tentu kita akan berdiskusi lebih banyak di internal.
Karena kan konsepnya sendiri baru minggu lalu kita terima.
Kita belum secara matang.
Kita belum secara intens mendiskusikan ini semua.
Tapi kalau misalnya ada.
Kementerian Tenaga Kerja mengatakan.
Sebenarnya tidak perlu was-was dengan apa yang hilang di RUU itu.
Karena kemudian bisa di backup oleh undang undang lain.
Soal ketenaga kerjaan yang berlaku selama ini.
Itu bisa atau tidak?
Fungsinya kan gini.
Fungsi cipta lapangan kerja atau Omnibus Law.
Bagaimana aturan yang begitu banyak.
Disederhanakan ya istilahnya.
Kemudian dan masuk di situ adalah salah satunya undang-undang klaster.
Tentang ketenagakerjaan.
Nah, kalau setelah itu.
Dibikin lagi undang-undang yang baru.
Atau peraturan yang baru.
Hakikat dari fungsi dari Omnibus Law.
Yang bercecer disatuin.
Kemudian kalau fungsi perlindungan tidak ada di situ.
Dijanjikan, tapi saya tidak mendengar.
Saya ambil statement Mbak aja.
Kemudian dijanjikan akan dibuat aturan yang baru.
Ya tetap aja aturan akan bertambah.
Akan bertambah lagi.
Ini fungsinya apa akhirnya?
Ada juga kalau misalnya soal itu saya pernah baca juga di Tempo.
Kalau tidak salah. Jadi.
Buruh kemudian kehilangan pesangon.
Jika mengajukan PHK.
Atau mengundurkan diri.
Dan itu katanya bisa diselesaikan di undang-undang.
Perselisihan hubungan industrial.
Begini, ada undang-undang.
Undang-undang PHI itu.
Tentang hukum beracara.
Dia tidak menyentuh persoalan tentang.
Berapa nilai pesangon?
Yang dibahas dalam undang-undang PHI adalah.
Ketika buruh berselisih.
Tidak menyangkut materi.
Ketika buruh berselisih, kemudian tidak ada kesepakatan di bipartit.
Kemudian masuk kepada tripartit.
Tidak ada kesepakatan kemudian masuk ke PHI.
Kemudian mekanisme mekanisme yang lain.
Nah, dasarnya itu akan tetap kepada kalau hari ini dasarnya adalah Undang-Undang 13.
Dipakai Undang-Undang 13.
Manakala ada dalam Undang-Undang 13, clear.
Tapi kalau dalam undang undang cipta lapangan kerja tidak tertulis.
Baik tentang pengupahan atau hal hal yang lain yang lebih rinci.
Maka mekanisme dalam undang undang lain atau aturan aturan yang lain.
Dia tidak mengatur secara jelas.
Dia hanya mengatur undang-undang PPHI itu.
Hanya mengatur tentang mekanisme ketika buruh berselisih.
Tidak masuk ke dalam substansi atau materi.
Tidak masuk ke detail apalagi perhitungan gitu ya.
Perhitungan pesangon nggak ada di situ.
Oke, nanti kita bahas beberapa pasal kami sudah siapkan setelah jeda.
Karena bagaimanapun sekali lagi DPR nanti menjadi kuncinya.
Untuk bisa mendudukan antara buruh, mendengar suara buruh.
Kemudian juga mendengar suara pengusaha dan juga pemerintah.
Nanti setelah jeda ya.
Tetap di CNN Indonesia.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih membahas tentang Omnibus Law spesifik.
Kepada aturan pengupahan yang terus disuarakan oleh para buruh.
Kita lihat ada beberapa pasal yang sempat kami tadi bahas.
Kami tadi bicarakan di segmen 1.
Kita lihat sekarang.
Di antaranya adalah, ini kita lihat yang bermasalah.
Yang bermasalah ini dia.
Ini adalah pasal kontroversi draft RUU Cipta Kerja.
Ini soal masuk 6 hari kerja.
Pasal 89.22 istirahat antara jam kerja.
Paling sedikit 30 menit setelah bekerja.
Istirahat mingguan satu hari untuk 6 hari kerja.
Yang soal pengupahan spesifik kami juga sudah punya.
Yang soal pengupahan teman-teman mungkin bisa.
Tolong dimunculkan yang tadi sempat muncul di segmen 1.
Kita mau bedah lagi.
Oke, ini dia ya, pengupahan saat istirahat atau cuti.
Ini yang tadi dimaksud.
Undang-undang lama cuti sakit panjang ini juga bermasalah ya Mas Rusdi ya.
Kalau draft RUU upah minimum tidak diatur secara nasional.
Upah minimum ditetapkan oleh gubernur dengan pertimbangan inflasi dan pertumbuhan ekonomi.
Ketentuan tidak berlaku untuk UMKM.
Pengusaha melakukan peninjauan upah secara berkala dengan memperhatikan kemampuan.
Perusahaan dan produktivitas.
Kalau misalnya undang-undang yang baru, kalau cuti sakit itu sudah dihapuskan ya Mas Rusdi ya?
Kalau tidak salah begitu atau bagaimana, bisa diralat mungkin?
Ya emang salah satu yang kita protes juga adalah perlindungan terhadap pekerja perempuan.
Termasuk juga hak hak cuti itu dikurangi dan dihilangkan.
Jadi dampaknya ini bukan hanya dampak ekonomi, tapi juga dampak sosial.
Misalkan bagi pekerja wanita yang selama ini dia mendapatkan cuti haid 2 hari.
Itu kalau dia cuti haid itu nanti tetap nggak di apa.
Namanya dipersulit lah.
Kalau selama ini kan kalau dia cuti itu masih nggak dipotong.
Nggak dipotong gajinya. Cuti besar. Oh, oke.
Sekarang ada aturan bahwasannya orang yang tidak bekerja dia tidak mendapatkan gaji.
Ada upah gitu kan.
Nah, ini kan ada nanti sistem upah berbasis waktu per jam segala macam.
Nah, itu juga masih belum jelas ini.
Termasuk juga adalah ketika nanti kita misalkan punya keluarga ada yang meninggal.
Ada yang melahirkan, ada yang mau ibadah segala macam.
Itu juga jadi dipersulit dihilangkan.
Jadi dampaknya bukan hanya dampak ekonomi, dampak sosial dan dampak keagamaan.
Orang kemudian mau tadi ya, ada keluarganya musibah.
Kemudian dia mau pergi haji ataupun mau membaptis segala macam.
Karena rumusnya tadi, orang yang tidak bekerja dia tidak mendapatkan upah.
Ini benar-benar sekali lagi adalah memeras buruh sekali. Gitu.
Ini yang buat kita sangat berbahaya.
Bang Obon, memangnya selama ini saya penasaran.
Bang Obon kan pasti juga mendengar suara dari teman-teman pengusaha kan.
Keluhan terbesar mereka soal skema pengupahan yang selama ini itu apa sebenarnya?
Yang pertama tentang produktivitas.
Bahwa dianggap tenaga kerja di Indonesia itu produktivitasnya masih rendah.
Kemudian yang kedua tentang mekanisme penetapan.
Kemudian yang ketiga tentang kepastian.
Dari terkadang di beberapa wilayah.
Sudah muncul surat keputusan dari gubernur atau bupati.
Ada aksi, kemudian segala macam, kemudian berubah, berubah, dan berubah.
Itu salah satu yang dikeluhkan oleh pengusaha.
Ya, kami memahami kondisi tentang produktivitas atau yang lain-lain.
Tetapi juga harus dilihat juga, yang tadi saya sampaikan bahwa ada hal-hal juga yang teman-teman buruh itu butuhkan juga.
Nah, sehingga kalau menurut kami dalam catatan kami ya lebih baik.
Konsep lama itu sudah cukup.
Sudah cukup baik.
Hanya pada beberapa persoalan yang sifatnya teknis.
Ya misal tadi ketika sudah ditetapkan ya sudah lah, jangan ada perubahan perubahan yang lain lain.
Nah, tentang produktivitas sendiri ukurannya kan kadang-kadang sulit mengukur produktivitas itu.
Berapa sih produktivitas seorang pekerja pabrik sepatu, kemudian pabrik mobil atau
Bukankah itu bisa dihitung? Misalnya dari satu batch dia berhasil menyelesaikan berapa, kan sudah ada standar.
Dan itu harusnya kan di compare.
Produktivitas tenaga kerja di Indonesia untuk pekerja pabrik sepatu, mereka berapa?
Kemudian di compare lagi nilainya berapa.
Katakanlah satu sepatu tenaga kerja Indonesia itu membutuhkan upah katakanlah Rp1.000.
Kemudian bagaimana dengan kondisi dari negara negara lain?
Nah, kalau itu sudah diperbandingkan.
Ingat loh, bicaranya labor cost tentu kan.
Kalau bicara gaji pokok aja kan itu satu bagian.
Tapi kalau bicara labor cost.
Kemudian ternyata betul tenaga kerja kita produktivitas segala macam.
Baru kita diskusikan itu.
Kemudian jangan salah juga kalau bicara produktivitas itu kan bukan hanya tentang tenaga kerjanya.
Di situ harus pelatihannya bagaimana.
Kemudian kondisi mesinnya juga gimana.
Nggak mungkin produktivitas itu ditekan tinggi kalau alat produksinya atau mesinnya sendiri tidak mendukung untuk itu.
nah ini harus harus diskusinya harus lebih matang dengan kondisi tersebut

Dan itu yang menurut Anda, Mas Rusdi, sangat-sangat memberatkan teman-teman buruh.
Ketika hanya dihitung dari waktu bekerja saja untuk soal pengupahan.
Ya, terkait dengan Skema. skemanya.
Skemanya kan ada macam-macam tadi.
Ada yang basis waktu dan juga tetap ada upah minimum segala macam.
Nah, yang buat kami tadi jelas buat aturan upah minimum ini satu kemunduran lah dari tahun-tahun sebelumnya.
sejak dipegang oleh pak jokowi di dalam produk pertama maupun produk kedua ini mengalami kemunduran

Karena sekali lagi adalah sudah ada ketentuan hari ini misalkan upah minimum provinsi atau kota.
Ya, kalau provinsi itu hanya sekitar Jakarta dan Jogja, sebagian besar upah minimum kota.
Kemudian ada tadi yang disampaikan oleh Pak Obon tadi adalah tentang upah minimum sektoral.
Misalnya di Jakarta upah minimumnya adalah sekitar 4,2, tapi untuk sektor tertentu seperti otomotif dia bisa 4,5, itu fair.
Artinya yang general adalah berlaku upah minimum secara umum.
Untuk industri atau industri yang unggulan dia lebih tinggi.
Nah, hari ini kemudian ketika kemudian upah sektoral dihilangkan, upah minimum kabupaten kota juga dihilangkan.
Ini buat buruh kerugian sangat luar biasa lah gitu kan.
Dan sekali lagi juga kita diskusi lah.
Nah, kita juga mengkritik Pak Jokowi ketika misalkan kenapa Pak Jokowi hanya menerima aspirasi dari teman-teman pengusaha.
Kenapa misalkan tidak duduk bareng aja Pak Jokowi memfasilitasi.
Teman-teman pengusaha apa problemnya.
Tadi produktivitas segala macam kita bisa diskusi gitu kan.
Terus apa maunya buruh? Ini kan nggak pernah dilakukan.
Jadi memang ini benar-benar. Sepertinya sudah pernah ya pada saat sebelum pemilu itu sudah pernah sempat bertemu dengan teman-teman buruh kalau tidak salah.
Ya, artinya adalah konteksnya bukan konteks membahas ini secara umum.
Ini kan Omnibus Law ini ya, walaupun kita juga mengira ini adalah sesungguhnya rencana pengusaha yang sudah lama.
Yang ingin merevisi Undang-Undang.

Kemudian mereka mengubah strategi melalui Omnibus Law ini.
Nah, terkait tadi produktivitas kita juga mengkritisi.
Sesungguhnya misalkan kita dapat laporan dari anggota kita di sektor sepatu, di Tangerang segala macam.
Masih banyak perusahaan sepatu di Tangerang yang produksinya luar biasa gitu kan.
Dan kualitasnya itu bisa diadu dengan kualitas buruh di Vietnam.
Kualitas kita jauh lebih tinggi. Sehingga
Sehingga kemudian ya pengusaha saya pikir juga tidak asal ngomong aja.
Termasuk juga misalkan dianggap.
Ketika buruh-buruh ini tidak punya kompetensi.
Sejak kapan misalkan teman teman yang lulusan sekolah, lulusan kuliah itu.
Dia lulus kemudian bisa langsung bekerja secara maksimal.
Tetap ada mekanisme pelatihan, training segala macam.
Namanya pengusaha ini kan nggak fair.
Mereka maunya itu adalah ketika kemudian orang-orang yang baru lulus sekolah langsung bisa bekerja.
Nah, kemudian mereka mengadopsi sistem pemagangan, sistem kerja kontrak, sistem kerja outsourcing dalam rangka.
Katanya agar buruh itu.
Yang baru lulus sekolah.
Kuliah itu punya kapasitas.
Nah, dianggap buruh Indonesia nggak punya kapasitas.
Ya jelas lah kalau ukurannya adalah orang yang baru lulus sekolah.
Kita pun juga dulu sama.
Ketika baru sekolah kuliah pun kita juga nggak punya kapasitas yang dikendaki oleh industri.
Nah, saya pikir adalah teman-teman pengusaha juga nggak fair.
Banyak memberikan opini-opini negatif.
Yang seolah-olah buruh itu sangat lemah.
Faktanya adalah justru upah kita hari ini tadi lebih rendah secara rata-rata di bawah Vietnam.
Padahal Vietnam itu negara baru bangun industrinya.
jadi kita harus berpikir
Pak Popon mungkin sudah pernah sempat studi.
Kalau misalnya negara-negara industri lain gitu.
Negara-negara berkembang industri lain seperti Vietnam.
Seperti apa mereka menetapkan skema pengupahannya?
Ya, kami dari DPR belum.
Belum melakukan studi studi secara langsung.
Tapi kalau tadi kalau diperbandingkan ya tentu tidak fair.
Ada hal-hal yang lain.
Tadi tahu namanya menarik tadi tuh.
88 kalau nggak salah.
Kalau undang-undang, maaf.
Rancangan undang-undang ini yang tadi.
Orang bekerja, perusahaan menetapkan sistem kerja itu kan dua.
Satu bekerja, mereka bekerja dengan 40 jam.
Kemudian satu 8 jam kerja per hari.
Maka jatuhnya itu mereka itu 5 hari kerja.
Kemudian satu ya lagi.
Mereka bekerja dari hari Senin kemudian sampai dengan hari Sabtu.
Nah, di aturan yang baru.
Ini akan ditetapkan hanya satu sistem.
Yaitu bekerja selama 6 hari. 6 hari.
Apa sih dampaknya?
Yang pertama bahwa.
Kalau menggunakan sistem kerja.
Bukan dengan 6 hari.
Tetapi dengan 5 hari.
Dari hari Senin sampai dengan Jumat.
Hitungannya kan sama.
Maka perusahaan akan diuntungkan.
Yang pertama, ketika hari Sabtu.
Ukurannya kan tetap 40.
Hari Sabtu libur.
Tidak ada kewajiban untuk menyiapkan angkutan antar jemput.
Tidak harus menyiapkan makan.
Kemudian listrik juga bisa dikurangi.
Kemudian banyak bisa dikurang-kurang.
Nah, saya nggak tahu nih.
Latar belakang pemikirannya kenapa hanya digunakan sistem kerja itu.
Hanya digunakan dengan 6.
Hari kerja.
Kalau yang lama kan pilihan.
lima atau enam
Tapi jumlahnya tetap harus 40 jam.
Nah, itu juga menurut saya juga bagi pengusaha juga semestinya.
Bagi pengusaha juga itu sesuatu yang kurang tepat juga.
Nah, latar belakang itu kita kurang memahami.
Nah, tentang tadi pertanyaan ke negara lain.
Kita belum melakukan studi untuk itu.
Nanti setelah jeda kita bahas sekarang.
Bagaimana dan bagaimana DPR bisa memastikan semua suara itu ditampung.
Dan diambil jalan tengahnya ya.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Ya, Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Bang Obon memastikan suara buruh kemudian bisa didengar.
Ditemukan jalan tengahnya.
Ya, tadi saya sampaikan hari ini kami di Komisi 9 baru mendengar kemudian mendapatkan masukan-masukan dari teman-teman buruh.
Dengan berbagai macam elemen tentunya.
Sampai dengan hari ini kita belum dengar apa sih masukan dari perusahaan, kemudian dari Apindo.
Ini masukan dari teman-teman elemen buruh semuanya menolak ya?
Ya, semuanya menolak.
Semuanya menolak, kemudian belum dari unsur Apindo.
Kami pun harus mendengar.
Apa yang dipikir oleh sahabat-sahabat kita dari dunia usaha.
Ya kalau memang antara kepentingan buruh kemudian pengusaha.
Di luar mekanisme yang ada di kami di dewan, mereka bisa diskusi intens.
Saya rasa itu suatu yang bagus.
Sehingga kami tidak berjalannya itu tidak begitu sulit ketika bicara terhadap pasal-pasal yang ada.
Karena sampai hari ini juga kita belum, kami DPR belum pastikan apakah ini masuk ke dalam badan legislatif atau masuk ke dalam pansus atau yang lain-lain kan belum.
Mas Rusdi, tapi saya nanya deh, kalau misalnya dari beberapa pasal yang dilihat teman-teman buruh itu kontroversial,
Apakah masih ada ruang negosiasi soal itu atau tidak?
Itu harus dihapus segera.
Ya, buat kami, kita kemarin baru rakernas pekan lalu, 11-12 Februari.
Hasil rakernas dari KSP adalah KSP menolak total RUU Omnibus Law Cipta Kerja ini.
Jadi buat kita, kita tidak bikin usulan sandingan kepada DPR.
Yang kita bikin adalah tentang alasan penolakan KSP.
Terkait juga terkait pasal per pasalnya kita akan bedah.
Dan kita juga berharap besar DPR mau memberikan ruang seluas-luasnya kepada kita.
Karena kita tahu DPR gak sibuk.
Dan undang-undang ini naskah akademisnya sudah hampir 2.500.
Halaman.
Kemudian undang-undangnya ada ribuan halaman, pasti nggak ada waktu baca.
Kita berharap besar DPR juga memberikan ruang kepada kita agar mereka juga bisa menyerap apa yang kita mau.
Yang kita mau sih undang-undang ini secara keseluruhan ataupun tentang bab nakernya ini ya di.
Karena isinya sekali lagi adalah.
Sama sekali dikeluarkan ya?
Iya, karena nggak ada menguntungkan buat kaum buruh gitu kan.
Pertama, ya kalau kita lihat.
Skema-skema itu tidak mungkin dinegosiasikan.
Kalau karena gini.
Instrumen sejahtera itu ada tiga.
Artinya kalau meningkat baru kita diskusi.
Misalkan sebagian meningkat, ada sebagian kecil yang menurun, kita masih bisa diskusi.
Ini nggak ada yang.
Tidak ada yang meningkat, semuanya menurun.
Mereduksi kesejahteraan dan juga mereduksi perlindungan.
Yang kedua, ini akan menghancurkan masa depan anak bangsa.
Orang-orang yang baru lulus kuliah sekolah ini ketika dia masuk kerja dengan status yang nggak jelas.
Dia bisa di PHK kapan saja karena status kerjanya kontrak dan juga outsourcing makin diperluas.
Tanpa ada upah yang jelas, tanpa pesangon, tanpa pelindungan jaminan sosial.
Memang ada aturan tentang upah minimum, tapi sanksi pidana dihilangkan.
Memang ada aturan pesangon, tapi kemudian pesangon ketika selama ini di atas 9 tahun itu bisa dapat 32 bulan gaji.
Hari ini hanya sekitar 17.
Memang ada jaminan pensiun segala macam.
Tapi kemudian ketika sanksi pidananya itu kemudian status hubungan kerjanya adalah kontrak dan outsourcing.
Maka itu nggak bisa nggak terjalankan.
Dan yang terakhir buat kita adalah kita mengkhawatirkan sekali lagi akan mengganggu ekonomi secara umum.
Karena buruh akan bergejolak.
Kemudian yang masuk ke Indonesia adalah perusahaan-perusahaan abal-abal.
Bukan perusahaan-perusahaan besar dari Jepang, dari Eropa, gitu kan.
Dia abal-abal yang memang mereka mau upah murah dan lahan murah.
Buat kita berpikir kok pemerintah kok seperti itu cara kerjanya lah gitu.
Oke, tidak ada negosiasi itu katanya Bang Obon kayaknya sulit nih nanti ya.
Ya memang dari proses awalnya sih, Mbak.
Jadi kan ya kita pernah sampaikan bahwa libatkan teman-teman.
Dari proses awal loh, bukan setelah menjadi barang jadi.
Dari proses bagaimana perencanaannya, kemudian bagaimana sih substansi pasal yang ada.
Sehingga ketika sudah selesai dalam tahapan, entah itu sebelumnya nih.
Entah itu tim kecil atau segala macam.
Nah, keberatan teman-teman kan gini.
Hampir semua betul Bu Kristi ya.
Hampir semua tim perumus itu mereka menganggap mereka tidak dilibatkan.
Sehingga ya Satgas itu ketika.
Sehingga ketika jadi.
Kemudian mereka bereaksi.
Ya kami akan coba juga nanti akan melakukan juga diskusi juga dengan teman teman dari pengusaha tentu.
Kemudian termasuk juga dari pemerintah dan teman teman buruh.
Karena ini menyangkut, lagi-lagi menyangkut lebih dari 50 juta pekerja formal di Indonesia itu kan 50 juta.
Sehingga kami akan sedikit hati-hati untuk itu.
Kita sudah bisa belum sih melihat komposisi di DPR seperti apa terkait soal cipta kerja ini?
Kalau misalnya lintas partai?
Kita belum pastikan itu karena draftnya kan baru kemarin.
Ini jangan-jangan juga masih banyak juga yang belum.
Bung Rusdi tadi katakan itu.
NA-nya itu sampai 2000.
Tapi Gerindra menolak?
Kami belum pada tahapan menolak atau menerima.
Tapi ada beberapa catatan yang coba kita inventarisir.
Kemudian kita coba tanya juga ke ahli-ahli yang lain.
Betul nggak sih persoalan ini?
Apakah ini salah satu solusi atau ada solusi solusi yang lain.
Kita belum sampai tahapan menerima ataupun menolak.
Kita lihat perkembangannya seperti apa.
Terima kasih Mas Rusdi malam hari ini sudah hadir. Bang Obon.
Terima kasih banyak.
Dan kita sekarang jeda dulu.
Setelah jeda, Klaus Wamafma, putra Papua pertama ditunjuk Kementerian BUMN menjadi Direktur PT Freeport Indonesia.
Kami kembali setelah jeda.